Gimana, Bu? Aman? Aman. Gimana? Orang yang Ibu titipkan ke saya.
Sudah di dalam kamar, Bu. Mari masuk. Silakan, Bu. Satria, kamu ngapain di sini? Kamu diam-diam ngikutin Mama. Kamu curiga Mama buat hal yang enggak-enggak, iya? Ma, aku hanya kepikiran.
Sama orang tadi yang telepon Mama. Soalnya dia nyebut-nyebut nama nenek. Jadi aku pikir Mama menyembunyikan sesuatu. Memang Mama menyembunyikan sesuatu dari kamu. Karena Mama tahu setiap kali Mama minta uang.
Sama kamu. Belum apa-apa, kamu udah punya pikiran yang jelek-jelek kan? Kalaupun Mama bilang
Mama butuh uang itu untuk menolong ibu ini. Memangnya kamu percaya? Percaya, Sat? Enggak kan? Kamu itu nggak pernah percaya sama Mama.

Tante tuh kalau ngomong bisa pakai otak sedikit nggak sih?
Masa aku dituduh punya hubungan khusus sama Mbak Dewi kan nggak mungkin, Tante.
Banyak yang nggak mungkin.
Saya lihat sendiri kok.
Ini nih kelakuan istri kamu bikin malu.
Udah jelas mereka.
Tante dengerin ya.
Saya itu udah nganggep Mbak Dewi sebagai kakak saya sendiri.
Jadi nggak mungkin saya punya hubungan khusus sama Mbak Dewi.
Terlalu kuno deh alasannya.
Mirza, ya udah nggak usah ribut-ribut sekarang.
Mama bisa tinggalin aku sama Dewi dulu.
Dia juga keluar dong.
Keluar kamu.
Kamu harus percaya sama aku.
Aku sama Mira tuh gak ada apa-apa.
Beneran, aku tuh cuma nganggap dia sebagai adik kandung aku.
Sini bukan mau ngomongin Mirza.
Aku mau bicara tentang kandungan kamu.
Sebelumnya aku minta maaf sama kamu ya.
Kalau aku menyuruh kamu untuk membuang kandungan kamu.
Cuman aku ngelakuin itu karena aku peduli sama kamu.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Jadi seperti itu saya ceritanya.
Kamu sekarang masih curiga sama Mama?
Aku benar-benar menyesal.
Udah mikir yang macam-macam sama mama.
Aku nggak tahu ternyata yang.
Yang Mama lakukan sangat mulia sekali.
Karena aku udah marah-marah sama mama gara-gara uang.
Terima kasih ya, sayang.
Kamu udah percaya sama Mama?
Ya udah, sekarang kamu pulang.
Hati-hati di jalan, udah malam.
Besok kan kamu harus kerja pagi-pagi, ya.
Mama masih harus di sini karena masih ada yang mesti Mama urus.
Udah kalau gitu, aku pulang duluan ya.
Aku pulang duluan.
Mama pulangnya juga hati-hati ya.
Jangan ngebut-ngebut, bahaya.
Ibu, saya permisi dulu.
Ibu pandai juga.
Saya bukan cuma pandai bersandiwara, Bu.
Saya tadi tahu.
Jadi saya langsung atur rencana.
Saya suruh aja ibu pura-pura sakit.
Terima kasih ya, Bu.
Orang yang Ibu titipkan ke saya sudah di dalam kamar, Bu.
Parmin, tunggu di luar.
Balon kempes kena listrik getar.
Ma, kenapa sih?
Mama kan tahu badan mama ini semuanya udah sakit.
Jangan sampai mata mama juga sakit.
Nanti keram loh mata mama.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Berpelukan sambil makan es lilin.
Apa yang sudah aku lakukan?
Oke.
Aku akan ceritain.
Mama dengar ya.
Ma, waktu itu kan waktu setelah kejadian.
Suster, gimana kondisi ibu saya, suster?
Ibu nggak usah khawatir.
Walaupun kondisi Bu Widya belum sadarkan diri.
Tapi nyawa beliau sudah tidak terancam, Bu.
Dan menurut dokter, lebih baik Bu Widya dipindahkan ke rumah sakit yang peralatannya lebih lengkap, Bu.
Suster bisa bantu saya untuk kepindahan.
Baik, Bu, akan segera saya atur.
Mama, gara-gara masalah utangku, Mama jadi seperti ini.
Utangku nggak beres, Mama malah masuk rumah sakit.
Tapi tunggu dulu.
Sekalipun mama keluar dari rumah sakit, masalah utangku juga nggak akan selesai.
Kamu sudah menipu.
Ma, kalau dipikir-pikir kan sebetulnya ini salah Mama.
Mama mau lakuin apa yang Indi mau.
Waktu itu kan Indi minta.
Mah, minta dong sebagian warisan untuk Satria.
Ya jadi begini hasilnya, Ma.
Kamu memang benar keterlaluan.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Bilang aku yang jahat.
Ma, aku jahat karena memang terpaksa, Ma.
Jadi aku harus jahat, Ma.
Tapi, Ma, yang lebih jahat lagi itu adalah Mama.

Setelah semua apa yang terjadi pada Tanti dan Andri.
Mama masih mau mewariskan semua harta mama pada mereka.
Aku dan Satria sama sekali nggak dapat bagian.
Mama lebih jahat kan?
Tapi mama gak usah khawatir kok, Ma.
Semua harta mama itu udah jatuh ke tangan aku.
Semuanya udah beres.
Surat wasiat.
surat wasiat mama
Kerja nggak boleh tanggung-tanggung, Pak.
Harus perfect sempurna sampai selesai, Ma.
Ya udah sekarang mama istirahat aja.
Ya di sini mama tenang aja.
Semua biaya di sini aku yang tanggung.
Karena kan aku udah punya banyak, Ma.
Tenang aja ya, Ma ya.
Aku cium dulu ya, Ma ya.
Maju ke.